Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected. Hingga kemarin sore sudah ada 19 kasus infeksi virus corona Indonesia dan baru saja beberapa saat yang lalu Ahmad Yurianto juga menyatakan selaku Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Indonesia bahwa jumlahnya bertambah sebanyak 8 kasus, artinya sampai dengan hari ini.
Total pasien atau warga yang terinfeksi positif virus corona di Indonesia berjumlah 27 kasus.
Saya akan ajak Anda, kita akan lihat bagaimana skemanya, bagaimana detailnya, karena dari 27 kasus, beberapa di antaranya bahkan baru kalau saya bisa bilang sebagian besar itu related, artinya terkait satu sama lain.
Saya akan coba ke yang awal-awal dulu.
Kita akan flashback ke tanggal 2 Maret ya. Kurang lebih satu minggu yang lalu ketika pada saat itu Presiden Joko Widodo melakukan atau memberikan pernyataan bahwa ada dua warga Indonesia, ada dua orang Indonesia yang positif terinfeksi virus corona pada tanggal 2 Maret.
Nah, kita pakai sampel pasien atau kasus ya, kasus 01, 02 dan juga sebagai seterusnya ya.
Nah, untuk yang pertama, kasus 01 ini adalah seorang perempuan, ya, perempuan usianya 31 tahun yang merupakan warga Depok, Jawa Barat.
Kemudian pasien dengan kasus 01 ini diisolasi di RSPI Sulianti Saroso Jakarta.
Nah, antara pasien 01 dan pasien 02 ini related, artinya masih berhubungan. Ini 02 masih berkaitan dengan kasus yang pertama.
Di mana kasus atau pasien 02 ini merupakan ibu dari pasien 01 yang berumur 64 tahun.
Dari dua kasus ini kemudian ada perkembangan, ada pengembangan ke kasus-kasus berikutnya.
Dari tanggal 2 Maret.
Kita akan loncat 4 hari kemudian.
Tepatnya di tanggal 6 Maret 2020 bertambah dua orang atau dua pasien yang diumumkan positif virus corona yang didapatkan dari hasil tracing pasien yang pertama 01 tadi ya.
Di mana Ahmad Yuryanto selaku juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 ini tidak menyebutkan jenis kelamin di pasien 03 dan 04 berbeda.
Dengan pernyataan presiden di awal-awal, yaitu dua orang pasien 0102 yang merupakan seorang perempuan ya.
Nah, 03 berusia 33 tahun, kemudian 04 ini berusia 34 tahun ya, 34 tahun, dan ternyata dari kasus 03 ini memunculkan kasus baru.
Jadi ada sub dari sub yaitu kasus nomor 13 atau pasien 13.
Yang merupakan perempuan, ini adalah perempuan berumur 16 tahun.
Kemudian dari tanggal 6 Maret, 2 hari kemudian kasus kelima pun diumumkan.
Nah, pasien atau kasus 05 ini merupakan laki-laki.
Laki-laki pasien 05 berumur 55 tahun dan ini juga merupakan hasil tracking atau penelusuran dari.
Kasus yang pertama atau dari kasus awal.
Nah, dari hasil tracing kasus awal ini juga didapatkan 3 kasus yang lain atau 3 pasien yang lain.
Yaitu pasien nomor 10, 11, dan juga 12.
Di mana pasien 10 dan 11 ini merupakan WNA atau warga negara asing.
Mereka adalah laki-laki berusia 29 tahun dan juga perempuan 54 tahun. Namun
Sekali lagi tidak disebutkan asal negara dari kedua warga negara asing tersebut.
Karena Ahmad Yuryanto menyebut bahwa pemerintah juga sempat mendapatkan komplain katanya.
Atau keluhan dari negara lain.
Kenapa? Karena warga negaranya disebut sebagai pembawa virus.
Jadi ini menjadi alasan kenapa tidak disebutkan sampai dengan hari ini.
Kalau memang ada warga negara asing atau WNA yang terjangkit virus corona tidak disebutkan asal negaranya.
Kemudian kasus nomor 12 ini merupakan laki-laki.
Berusia 31 tahun ya.
Nah, di antara kasus-kasus ini juga ada saling atau kasus yang saling terkait.
Kita lihat di slide berikutnya.
Ini saya masih menyisakan ada 20 dan 21, nanti kita akan bahas.
Tapi saya harus lompat dulu.
Di mana ini kasus yang pertama adalah kasus pasien 07 dan juga 08.
Kenapa ada tanda panahnya?
Karena ini memiliki korelasi.
Artinya ini merupakan pasangan.
Istri. Jadi memiliki hubungan suami istri.
Di mana perempuan berusia 59 tahun diketahui baru saja tiba atau pulang dari luar negeri.
Sementara itu yang nomor 08 ini tertular dari sang istri nomor 07.
Adalah sang suami laki-laki berusia 56 tahun.
Nah, sebelum tertular, pasien-pasien ini tengah menderita sakit diare dan juga diabetes.
Sempat disebut bahkan menggunakan infus serta alat bantu.
Pernafasan, tapi kondisinya juga jauh atau sudah lebih baik.
Ada juga tidak hanya 0708 yang related atau berkaitan.
Nah, di mana pasien nomor 15 ini merupakan perempuan.
Perempuan berusia 43 tahun dan ini merupakan imported case.
Sementara itu pasien nomor 16 merupakan perempuan berusia 17 tahun.
Kita akan geser.
Ada juga selain itu, tadi saya sebutkan ada imported case.
Mungkin agak ada yang bingung juga.
Ada kasus-kasus yang berdiri sendiri.
Di mana kasus-kasus ini merupakan imported case atau penularannya berasal dari negeri atau luar negeri.
Jadi mereka yang menderita atau positif virus corona tidak tertular dari Indonesia tapi dari negara lain.
Ia merupakan laki-laki berusia 36 tahun.
Merupakan ABK dari kapal pesiar Diamond Princess.
Di Jepang, kapal ini sempat dikarantina di Yokohama di Februari.
Dan hasil dari konferensi pers siang hari tadi diketahui dari hasil pemeriksaan.
Namun masih menunggu hasil pemeriksaan cek berikutnya.
Kalau memang tetap dinyatakan negatif, artinya apa?
Bisa keluar dong dari rumah sakit.
Tapi imported case yang 06 tidak hanya 06 terjadi juga di 0.
Oke, 09 adalah pasien perempuan usianya 55 tahun.
Kemudian 14 ini laki-laki berusia 50 tahun.
Kemudian 17, 18, dan juga.
Semuanya laki-laki, usia antara masing-masing 56, 55, dan juga 40 tahun.
Tapi tidak ada spesifikasi dari mana mereka semua berpergian.
Ahmad Yuryanto hanya menyebutkan bahwa orang-orang ini tadi berpergian dari negara.
Sudah terinfeksi virus corona.
Kemarin sampai di kasus pasien 19.
Tapi baru saja beberapa saat yang lalu.
Ahmad Yuryanto melalui hasil konferensi pers yang menyatakan.
Bahwa ada 8 kasus baru positif virus corona di Indonesia.
Jadi ada 8 tambahan, yaitu ada 2 warga negara asing.
Kemudian ada 6 warga negara Indonesia.
Dari hasil konferensi pers tadi yang saya dapatkan.
Oke, 20 apakah ada di slide berikutnya?
Oke, tidak ada.
Jadi ada di kasus nomor 20.
Ini merupakan WNI.
Kemudian nomor dua.
Yang juga merupakan warga negara Indonesia.
Subklaster dari Jakarta.
Kemudian nomor dua.
Oke, ada 22 merupakan perempuan.
Berusia 36 tahun.
Ini juga masuk ke dalam import case.
Kemudian nomor 20.
Perempuan.

Juga mengenakan atau masuk dalam imported case.
Dan kondisinya saat ini menggunakan ventilator.
Kemudian nomor dua.
Ini 46 tahun, laki-laki, warga negara Indonesia.
Kemudian nomor 25 adalah perempuan.
Tahun, warga negara asing.
Warga negara asing WNA.
Dan masuk dalam imported.
Kemudian 26 laki-laki.
Kondisinya dalam keadaan yang stabil.
Kemudian terakhir ada.
Atau kasus pasien nomor 27.
Ini adalah laki-laki 33 tahun.
Dan sedang di tracking.
Bagaimana kondisi yang bersangkutan.
Sampai akhirnya bisa terpapar.
Atau terkena virus corona.
Jadi sekali lagi.
Tambahan sampai dengan hari ini.
Selasa sore tadi.